Aku ingin beristirahat sejenak.
Aku tahu kau pasti sangat lelah, keponakanku.
Pasti ingin beristirahat.
Jangan di sini, Raden.
Kita harus mencari.
Tempat yang lebih aman.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Aku ingin beristirahat di sini.
Sekarang kita sudah menjebaknya.
Akan menghancurkannya dengan cepat.
Siliwangi akan muncul.
Dan sebentar lagi.
Akan segera terwujud.
Impian melihat kehancuran.
Ada yang mencoba menghalangi pandanganku.
Pasti perbuatan.
Raden Kian Santang.
Sebaiknya aku harus segera menolong.
kakek guru ternyata kakek guru
Ini.
Kalian tidak perlu khawatir.
Aku akan mencoba menyembuhkannya.
Dengan menyalurkan hawa murniku.
Untuk menyembuhkan luka-lukanya.
Di mana kalian menemukan orang ini?
Dia sedang bertarung dengan orang jahat yang suka curang.
Siapa orang jahat itu? Ilmunya sangat tinggi. Kami tidak tahu, kakek guru. Tapi jurusnya aneh. Semua.
Yang terkena pukulannya akan menjadi hangus. Jurus Semu Gunting. Pasti ini yang melakukannya Nyi.
Jaka Runting. Wanita jahat penguasa Gunung Gede itu. Perempuan itu benar-benar jahat, kakek guru. Dia.
Membokong orang ini. Kalau dia tidak membokongnya, mana mungkin dia dapat mengalahkan.
Raden Kian Santang. Raden Kian Santang? Iya, yang kalian tolong ini Raden Kian Santang. Kita sering.
Mendengarnya, kakek guru. Tapi baru kali ini kita ketemu orangnya. Benar, kek. Sebaiknya kalian sekarang segera.
Ambil daun binahong.
Untuk mengobati luka-lukanya. Baik, Kakek Guru.
Allahumma afini fi badani, Allahumma afini.
Di malam hari yang sunyi ini, aku bersimpuh di hadapanmu ya Allah. Hamba mohon ya Allah.
Angkatlah penyakit kakek hamba. Sembuhkanlah kakek hamba. Engkaulah Maha Penyembuh. Hamba mohon lindungilah keluarga hamba.
Ayahanda Prabu.
Raka Walangsungsang dan juga Rai Kian Santang.
Lindungilah pula rakyat Pajajaran, ya Allah.
Hanya kepadamulah hamba memohon dan meminta pertolongan.
Sebaiknya kita berhenti dulu di sini. Aku ingin beristirahat sejenak. Ya, aku tahu kamu pasti sangat lelah, keponakanku. Dan kamu pasti ingin beristirahat. Tapi jangan di sini, Raden. Kita harus mencari tempat yang lebih aman. Tapi aku sudah tidak kuat lagi.
Di sini.

aku ingin beristirahat disini
Istirahat di sini. Ini teh hutan terlarang, berbahaya, Gusti Pangeran.
Hutan ini adalah kekuasaan Pajajaran.
Tidak ada satu orang pun yang berani menghalangku.

Sekalipun.

bahkan aku tidak bisa menghalangmu
bahkan aku tidak bisa menghalangmu

tidak ada suara
Aku.
Aku akan menang.
tidak ada suara
tidak ada suara
Kakek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma inna.
Bagaimana keadaan Raden Kian Santang, Kek?
Kalian tidak perlu khawatir.
Sebentar lagi Raden Kian Santang akan sadar.
Baiknya kita biarkan Raden Kian Santang beristirahat.
Baik, Kakek Guru.
Kamu tidak boleh tidur.
Kamu harus menjaga keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Amuk Marugul.